Mas Suha, Bu Dokter, Bu Guru, Bu In, ayo kita foto bareng sama Stella. Ronaldo-nya biar saya yang pegang. Nggak.
Usah Pak Iden, nggak apa-apa, biar saya aja yang gendong. Oh, ya udah, fotonya pakai handphone saya aja. Boleh, boleh.
yang meminta foto orang hamil
Boleh atuh dielus lagi sekali lagi.
Tenang yang tertib.
Tenang ya semuanya.
Biar saya yang fotoin.
Yang tenang, yang tenang.
Baris, baris. Nah, kasih jalan.
Kasih jalan. Kasih jalan ya.
Fotoin. Yang rapi, yang rapi. Ayo.
Saya lagi di luar kota.
Iya, Pak. Ayo, Pak. Baik. Pak, foto, Pak. Iya, Pak.
Maaf, maaf ya, maaf. Ayo sekarang.
Kita foto. Foto.
Yang tenang.
Mereka harus dipoto bareng dengan Stella.
Mereka teh tokoh-tokoh penting di kampung ini.
Tuh, kalau yang tua itu tokoh berpengaruh di kampung ini.
Kalau yang gendong anak itu bu dokter.
Yang pakai kacamata itu Bu Guru Yola.
Mereka sangat berpengaruh di kampung ini.
Yuk, kita ke sana ya.
Mas Suha, Bu Dokter, Bu Guru, Bu In.
Nggak usah, Pak.
Oh, ya udah, fotonya pakai handphone saya aja.
Satu, dua, tiga, eh.
Dan itu masih viral.
Yang memberikan perubahan.
Tanpa mereka, kampung ini tidak akan berkembang seperti sekarang.
Stella harus foto dengan mereka.
Kalau yang cowok-cowok itu siapa, Kang Idan?
Nah, itu anak-anak muda yang biasa berkumpul di kampung ini.
Kita mampir di warung Tin.
Di situ ada sesepuh kampung Ciraos.
Mbak Stella harta warisan ya?
Ini Pak Ustadz Kemet, RW sekaligus sesepuh di kampung ini.
Sesepuh kampung sini.
Ketua RW yang paling berpengaruh di Ciraos.
Kalau tidak ada saya, Ciraos bisa chaos.
Kalau Pak Ustadz RW berkenan, boleh foto dengan Stella?
Oh, saya tidak biasa berfoto-foto.
Takut nanti dipublikasikan saya jadi terkenal.
Repot kalau nanti saya terkenal, saya dimintai tanda tangan.
Tapi kalau Stella memaksa, saya tidak menolak.
Saya fotoin, Pak.
Itu juga mau foto nanti ya setelah Pak Ustadz.
Satu, dua, tiga.
Makasih, Kang Idan.
Pak Ustadz RW, kalau gitu Stella pamit dulu ya.
Pak Ustadz RW, Cek, saya permisi dulu ya.
Enggak ya, Mang? Jangan.
Kan nggak lewat sini.
Ayo, ayo, Mang. Mang, ayo, Mang. Iya.
kita pindah lagi yuk
siapa tau dia lewat sana
Minta apa barusan teh?
Boleh atuh.
Boleh sok mangga.
Sebentar, biar keren.
Makasih ya, Kang.
Akang teh jualan cilok?
Wah, kalau gitu saya pesen ciloknya deh, Kang.
Tunggu sebentar ya.
Disawang ti tukang lenjang.
Di deuleu mah ti hareup sieup.
Aduh, Neng geulis.
Ini uangnya ya, Kang.
Gak ada kembalian, uang pas aja tuh 15 ribu.
Udah, kembaliannya buat Akang aja.
Makasih ya, Kang.
Rezeki budak soleh.
Makasih ya, Kang.
Ya, sama-sama, hati-hati di jalan.
Makasih ya, Kang.
Rezeki budak soleh.
rejeki budak soleh
rejeki budak soleh
Tapi itu teh saha meni.
rejeki budak soleh
Pisan.
Ngimpi kitu nya.
rejeki budak soleh
Aduh.
Sakit euy.
Berarti ini mah bukan mimpi nyata.
rejeki budak soleh
alhamdulillah akhirnya mialamin